Kita ke informasi lain, Jalan Raya Gubeng yang amblas mulai diuruk. Pengurukan dilakukan sejak pukul 7 pagi di bawah pengawasan langsung Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini.
Puluhan alat berat yang terdiri dari 12 eskavator, 4 unit dozer, dan sekitar 20 truk pengangkut tanah dioperasikan untuk menguruk lubang di Jalan Raya Gubeng yang amblas.
Sejak pukul 7 pagi, alat berat ini terus berdatangan dan bekerja tanpa henti.
Pengurugan Jalan Raya Gubeng yang amblas ini diawasi langsung oleh Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini.
Ditargetkan normalisasi Jalan Raya Gubeng akan selesai dalam waktu 7 hari.
Koresponden CNN Indonesia Eka Rima di Jalan Raya Gubeng, Surabaya, Jawa Timur.
Rima, sejauh mana perkembangan perbaikan Jalan Raya Gubeng?
Ya Putri, jika saya melakukan pemantauan
Sejak pukul 4 sore hari tadi.
Maka saat ini jumlah alat berat yang diterjunkan untuk melakukan pengerukan di Jalan Raya Gubeng ini ditambah.
Jika tadi di sisi selatan hanya ada 4 eskavator.
Maka pada saat ini saya menghitung ada 5 eskavator berukuran besar.
Kemudian ada 4 eskavator berukuran kecil diterjunkan langsung.
Sementara di sisi utara pun demikian.
Artinya ada lebih dari 12 eskavator yang diterjunkan di Jalan Raya Gubeng ini.
Sementara untuk doser sendiri juga ditambah.
Jika tadi saya melihat di sisi selatan ada dua doser.
Maka pada saat ini ditambah menjadi sekitar 3 doser yang bekerja di sini.
Begitu juga dengan sisi utara.
Jika Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini menargetkan pengurukan ini akan selesai dalam waktu 3 hari.
Jika tadi saya cukup meragukan karena memang jumlah alat beratnya tidak seperti yang diharapkan.
Maka pada saat ini sepertinya saya akan mulai optimis bahwa pengurukan ini akan selesai dalam waktu 3 hari.
Bahkan kurang dari 3 hari.
Harapannya seperti itu, Putri.
Karena mengingat kedalaman.
Jalan Raya Gubeng yang ambles di bagian tengah ini cukup dalam antara 15 sampai 20 meter.
Saat ini pekerjaan belum selesai.
Sejak pukul 7 pagi hari tadi sampai malam ini, meski hujan mengguyur Jalan Raya Gubeng ini,
Pekerja-pekerja ini tidak berhenti untuk melaksanakan pengurukan di Jalan Raya Gubeng ini.
Karena memang Wali Kota Surabaya menargetkan ini harus selesai dalam waktu 3 hari.
Ada satu unit doser di sini yang masih menunggu penumpukan tanah yang dilakukan oleh eskavator.
Di bagian tengah untuk meratakan nantinya untuk menyambung antara sisi utara dan juga sisi selatan dari Jalan Raya Gubeng ini.
Masih dilakukan dan dozer ini masih menunggu nanti jika ada beberapa truk lagi yang akan masuk ke sini untuk membawa.
Urukan tanah atau sirto.
Karena saat ini seluruh truk yang dioperasikan, sekitar 20 truk yang dioperasikan masih kembali keluar mengambil sertu.
Untuk kemudian kembali untuk mengisi kembali sirtu yang tadi.
Jika tadi sekitar radius 30 meter pengerjaan.
Melebar sampai radius 30 meter.
Maka saat ini sudah mulai dipadatkan menuju ke radius sekitar 15 meter.
Artinya sudah ada 15 meter berkurang di sini untuk semakin mendekat di area bagian tengah.
Jika saya melihat sejak sore tadi hingga saat ini.
Maka diharapkan memang ketika 2 hari mendatang atau bahkan kurang dari 2 hari mendatang ini akan segera tersambung.
Baru kemudian nanti proses konstruksi akan dilakukan setelah sertu-sertu ini kemudian masuk atau diuruk dipadatkan.
Di bagian utara dan juga bagian selatan sudah tersambung, maka kemudian konstruksi akan mulai dilakukan.
Memang Wali Kota Surabaya menargetkan 7 hari ini harus selesai.
Sementara hingga saat ini memang belum ada kejelasan terkait sebenarnya penganggaran ini nantinya akan dibebankan kepada siapa.
Awalnya pihak kepolisian Polda Jawa Timur menyatakan bahwa memang pihak proyek adalah pihak yang bertanggung jawab di sini.
namun itu belum bisa dipastikan karena masih dalam perjalanan
Masih dalam proses identifikasi dan juga penyelidikan.
Pada hari ini juga sudah ada saksi-saksi baru yang dipanggil oleh pihak kepolisian Polrestabes Kota Surabaya.
Untuk kembali mengumpulkan bukti-bukti dan juga pernyataan dari saksi-saksi tersebut untuk kemudian dilakukan penyidikan lanjutan.
Supaya nanti bisa mengerucut kepada siapa sebenarnya yang harus bertanggung jawab di sini.
Pemerintah Kota Surabaya tidak ingin ambil pusing untuk mengetahui siapa yang bersalah dan siapa yang bertanggung jawab.
Karena memang kebutuhan publik warga Kota Surabaya, Jalan Raya Gubeng ini adalah jalan
Akses utama di bagian sisi barat kota Surabaya untuk menuju ke pusat kota.
Di mana pusat kota ini merupakan area perkantoran dan juga area bisnis.
Maka diharapkan pengerjaan yang cepat ini juga akan membantu proses kinerja pemerintahan, kinerja perkantoran.
Dan juga kinerja bisnis di kota Surabaya, karena tidak hanya satu bank atau satu toko saja yang dirugikan di sini.
Karena area perhotelan di Jalan Raya Gubeng ini juga akhirnya juga turut menjadi salah satu sektor yang terimbas akibat putusnya.
Jalan Raya Gubeng ini. Putri.
Baik, Eka Rima langsung dari kawasan Raya Gubeng, Surabaya, Jawa Timur.